Udah dulu ya, Mi, ada pengacau.
Nyari mixer juga, siapa tahu aja dapet.
Kamu ngapain di situ?
Gue pengen tahu lu.
Ngasih tahu apa?
Bang Ojak kemalingan.
Ya, kompak nih ya.
Saya lagi kesel.
Saya tahu Potati lagi kesel.
Tapi ada apa?
Mixer saya dimaling.
Pelan pelan dong.
Pelan-pelannya juga gak segitu juga kali.
Terima kasih, Kang.
Kalau malingnya barang rumah tangga kayak mixer begitu.
Biasanya bukan orang jauh, Kang.
Pasti orang dekat.
Pak Sopian nuduh saya.
Siapa yang nuduh Kang Tisna?
Tadi pas Bapak bilang.
Kalau malingnya cuma barang rumah tangga kayak mixer gitu.
Biasanya bukan orang jauh.
Tapi orang deket.
Minta tolong. Mau minta tolong diantar? Enggak, mau minta tolong cari.
Kalau Kang Tis.
kupade tas ter pearl
Stop, stop, stop! Stop! Kenapa? Kelewatan, Mas. Tuh, di gang ini nih. Potati harus lapor.

Tahu lu kalau Bang Ojak kemalingan. Gue udah tahu. Kalau gitu ngapain gua kasih tahu lu ya?
Memble.
Terus pesanan ibu-ibu buat nengokin ibu.
Bu Keti yang baru melahirkan.
Tuh kan, tuh kan apa? Tuh kan gara-gara mixernya hilang tadi jadi.
Nggak bisa bikin kue. Ya udah nih.
Lu kagak jadi.
Dulu duit DP dari Bu Maria sama ibu-ibu buat beli mixer. Nih. Nggak cukup, Mak.
Syukur atuh kalau Mimi sehat mah. Iya.
Kalau Pipih ada rejeki, Pipih kirim ya. Pipih juga pengen.
Sama Mimi.